Ya, semuanya tidak usah vulgar lah, tidak hanya Muhammadiyah, semua umat Islam.
Nggak usah terlalu menunjukkan bahwa kita menyambut hari kemenangan.
Siapa yang menang belum tentulah kita ini melaksanakan ibadah Ramadan dengan baik kan.
Harus kita laksanakan dengan penuh rendah hati dan menggembirakan.
Ya, itu aja. Jadi saya kira tidak hanya Muhammadiyah.
Semualah, tidak usah menikmati kemenangan seolah-olah menang benar gitu loh.
Kita juga ibadah Ramadannya belum tentu benar juga kan.